Dalam survei terbaru Indikator Politik Indonesia, nama baca pres Anies Baswedan unggul untuk wilayah DKI Jakarta.
Keunggulan disebut imbas dari kepemimpinannya di ibu kota selama 5 tahun.
Apakah ini bisa dijadikan modal untuk pencapresan Anies di 2024 mendatang?
Bagaimana dengan nama lainnya?
Prabowo dan juga Ganjar. Seberapa potensial kemudian angka yang ada hari ini di ketiga nama capres?
Apakah kemudian bisa berubah di last minute?
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami, peneliti Indikator Politik Indonesia, Bawono Kumoro.
Mas Bawono, terima kasih sudah hadir.
Terima kasih Mas Bram, selamat malam. Oke.
Langsung saja pertanyaan sesuai yang saya tanyakan tadi di awal.
Apakah kemudian karena kepemimpinannya, kemudian hari ini mayoritas warga Jakarta masih memilih ke Anies begitu?
Ya, memang kalau kita lihat data survei yang kami baru rilis beberapa hari lalu.
Persepsi publik DKI gitu ya terhadap kondisi pemerintahan DKI saat ini.
Di mana juga merupakan dari buah kerja Pak Anies Baswedan, itu tingkat kepuasannya cukup tinggi.
Gitu ya, di atas 60% gitu ya.
Artinya cukup tinggi tingkat kepuasannya.
Tentu saja tingkat kepuasan yang tinggi itu berimbas pada persepsi publik DKI terhadap sosok Anies Baswedan.
Sebagai gubernur DKI terakhir kemarin gitu ya.
Kalau dibandingkan dengan survei kita di bulan Juli.
Ketika kita terakhir kali survei di bulan Juli di DKI.
Ketika itu dalam konteks pilihan terhadap calon gubernur.
Nama Pak Anies itu masih disebut cukup tinggi.
Ketika kita survei yang terbaru ini di bulan Februari sampai awal Maret.
Dalam konteks pilihan terhadap cagup DKI.
Nama Pak Anies sudah mulai turun.
Artinya publik DKI sudah melihat Pak Anies itu ditempatkan dalam konteks pimpinan nasional gitu.
Tapi seberapa berpengaruh akhirnya soal adanya jabatan?
Adanya kemudian ketika apakah sudah lepas dari Gubernur DKI Jakarta?
Anggapnya tidak ada panggung begitu, itu akhirnya bisa menurunkan angka yang Anda sebutkan tadi?
Iya, itu dalam konteks cagup ya.
Dalam konteks pertanyaan pilihan terhadap calon presiden.
Sebenarnya temuan survei kami kemarin di angka 42% itu.
Pilihan terhadap Anies Baswedan.
Kalau dibandingkan dengan temuan di bulan Juli, itu turun sedikit juga.
Artinya di bulan Juli itu angkanya 45%.
Elektabilitas Pak Anies di DKI dalam konteks pilihan terhadap calon presiden.
Artinya ada penurunan sekitar 3%.
Saat menjabat ya pada saat itu.
Juli 2022 ketika itu masih menjabat.
Memang pekerjaan rumah dari Pak Anies kalau dibandingkan dengan kompetitor kompetitor beliau yang lain.
Seperti Pak Ganjar dan Pak Prabowo.
Tantangan dari Pak Anies ini adalah sekarang bagaimana membuat momentum.
Membuat momentum karena beliau sudah tidak lagi memiliki jabatan publik.
Untuk beliau tampil di media sesering mungkin.
Tampil di muka publik sesering mungkin.
Jadi beliau harus pintar mencari panggung baru gitu.
Meng-create panggung baru untuk beliau lebih banyak mendapat ekspos publik.
Diingat publik dan itu tentu saja berimbas pada awareness publik terhadap sosok Anies.
Kalau ada panggung baru tersebut dan juga akan meningkatkan popularitas beliau.
Karena popularitas beliau juga belum maksimal.
Menurut Anda tapi apakah hanya dengan merawat citra saja?
Artinya kenangan soal bagaimana dia menata Jakarta dalam 5 tahun.
Atau kemudian harus ada momentum lain misalkan seperti kritik yang dilakukan kemarin.
Itu akan berpengaruh.
Apa yang kemudian menjadi instrumen yang menguatkan? Gitu?
Ya, kalau kita lihat data survei, tingkat pengenalan Pak Anies itu kan masih dominan dari daerah di sekitar DKI.
Sekitar DKI, Banten, dan di sekitar.
Ibu kota gitu ya, karena beliau menjabat sebagai gubernur DKI.
PR-nya adalah bagaimana memperluas popularitas beliau di seluruh daerah di Indonesia.
Ini kan mau maju pemilihan presiden gitu ya. Artinya beliau juga harus menaikkan kelas gitu ya.
Menaikkan diri Pak Anies sendiri dalam hal popularitas, bagaimana caranya dikenal dari Sabang sampai Merauke.
Nah, itu yang belum dilakukan secara maksimal.
Artinya kan untuk dipilih kita harus dikenal dulu, dikenal dulu.
Baru disukai dan dipilih gitu kan.
Nah, itu yang momen-momen itu, momentum-momentumnya harus diciptakan.
Bisa dengan melakukan safari politik sesering mungkin ke daerah-daerah gitu ya, terutama ke daerah-daerah di timur gitu.
Yang menjadi basis-basis dari kompetitor beliau dan juga membuat wacana-wacana yang bisa mengundang diskursus di muka publik.
Seperti kemarin kritik Pak Anies misalnya dalam hal soal.
Subsidi mobil listrik gitu.
dari kemudian toskotra
dari kemudian toskotra
Dari kemudian total suara nasional begitu. Apakah ini bisa menjadi modal yang cukup begitu untuk kemudian Anies bisa melawan kedua lawan ini?
Tanpa kita bermaksud mengecilkan daerah-daerah di luar Pulau Jawa.
Ya, kita bicara itu ya. 56%
Jadi memang Jawa sering kali.

Terutama adalah provinsi-provinsi besar padat penduduk, padat pemilih, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat.
Nah, Pak Anies ini kuat itu di DKI dan Banten gitu ya, sekitarnya DKI dan Banten.
Tapi di tiga provinsi lain yang populasinya lebih besar itu masih jadi pekerjaan rumah bagi beliau.
Data survei misalnya menunjukkan di Jawa Barat memang Pak Anies sudah cukup kompetitif.
Tapi Pak Prabowo masih sangat kuat di sana.
Ada irisan pemilih begitu.
Ada irisan pemilih Dan boleh jadi Pak Prabowo dengan mulai bergerak sejak awal tahun ini sampai sekarang. Kalau kita berkaca juga di 2019.
Bisa akan kembali rebound di Jawa Barat.
Setelah sebelumnya data survei menunjukkan pemilih beliau sempat diambil oleh Pak Anies gitu di Jawa Barat.
Nah, Jawa Timur kita tahu sebagai kandang banteng PDIP.
Pak Ganjar justru kuat di sana gitu kan.
Kuatnya mungkin sangat dominan di sana.
Nah, di Jawa Timur juga di mana PDIP cukup kuat di sana, Pak Ganjar juga tentu cukup kuat di Jawa Timur.
Tapi Jawa Timur ini dibandingkan Jawa Tengah, kalau data survei menunjukkan cukup kompetitif.
Artinya Pak Prabowo juga cukup bersaing di sana.
Oke, Mas, kalau kemudian saya kembalikan ke konteks Jakarta.
Bagaimana kemudian keberhasilan Jakarta ini bisa dibawa sebagai bahan jualan?
Tanda kutip, apalagi kemudian tiga daerah Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Jawa Barat ini kan dengan jumlah DPT yang besar.
Paling besar paling tidak dalam Pulau Jawa kita bilang konteksnya ya.
Ya, itulah pekerjaan rumah sekaligus tantangan bagi Pak Anies dan timnya.
Bagaimana success story di Jakarta, di ibu kota selama 5 tahun beliau menjabat.
Misalnya dalam hal membangun transportasi publik, membangun ruang ruang terbuka, membangun taman taman bermain di ruang terbuka.
Membangun stadion seperti JIS dan sebagainya, itu bisa diceritakan di daerah-daerah lain.
Memberikan keyakinan kepada pemilih di daerah daerah lain bahwa kalau beliau menjadi presiden.
Apa yang sudah beliau buat di Jakarta itu bisa diimplementasikan di daerah lain.
Itu yang belum dilakukan secara maksimal oleh Anies Baswedan saya pikir ya.
Memang benar sejak diusung oleh Partai Nasdem sering melakukan safari politik ke daerah-daerah gitu ya.
Ke daerah timur dan sebagainya.
Tapi itu masih, kalau saya lihat itu masih dalam hal sekedar memperkenalkan diri.
Belum ada gagasan yang dibawa gitu.
Nah, itu yang perlu dilakukan oleh beliau dalam 10 bulan ke depan gitu.
Terutama nanti pada saat masa kampanye di bulan November sehingga Februari.
Oke, itu menjadi PR begitu.
ya menjadi pr
Kemudian menjadikan anggaplah keberhasilan Jakarta untuk kemudian dibawa.
Tapi kemudian saya tertarik juga kembali soal pada konteks Jakarta.
Anda mengatakan ada penurunan paling tidak ketika menjabat dan tidak menjabat.
Ya, memang kecenderungan dari kalau kita lihat lagi, kita lihat data survei.
Kecenderungan dari Pak Anies ini sejak awal tahun 2023 sampai Maret ini, kalau kita lihat data survei.
Kecenderungannya ada menurun di survei nasional.
Dan ternyata itu cenderungan itu juga kita temukan di Jakarta.
Itu sebenarnya angka 42 itu juga bukan angka yang cukup baik bagi Pak Anies dalam konteks Jakarta.
Dalam hal 5 tahun beliau menjabat di Jakarta, tingkat kepuasan terhadap kinerja beliau tinggi, persepsi publik DKI terhadap kondisi pemerintahan Jakarta saat ini baik.
Itu bukan angka yang mengembirakan.
Seharusnya bisa lebih dari itu.
Kalau kita lihat misalnya di daerah lain, misalnya dalam konteks Pak Ganjar sebagai gubernur Jawa Tengah.
Harusnya itu juga bisa dicapai oleh Pak Anies dalam konteks Jakarta gitu.
Artinya kemudian kalau kemudian kita sebut kantong Jakarta adalah milik Anies itu berarti belum valid.
Belum maksimal sebagai sebuah kantong utama pemilih dari Pak Anies Baswedan.
Tapi kalau misalkan kita bicara soal DPT tadi ya Pak.
Itu akan menjanjikankah atau kemudian akan berangsur turun kalau misalkan kita melihat pola tren dari awal tahun hingga hampir tengah tahun ini?
Ya, tentu sebagai basis awal, basis utama.
Setiap kontestan ini kan punya

Seperti misalnya Pak Prabowo ada di Jawa Barat, Sumatera Barat, dan lain-lain.
Pak Ganjar di Jawa Tengah gitu ya.
Basis utamanya tentu saja harus dijaga.
Harus sebagai basis modal utama yang dominan.
Sambil juga membuat daerah-daerah lain di mana lawan unggul itu tidak unggul terlalu dominan di sana.
Artinya kalaupun kalah, kalahnya tidak terlalu telak di sana.
Nah, itu yang harus dilakukan oleh Pak Anies juga.
Dalam konteks misalnya bagaimana membuat suara Pak Anies nanti di Jawa.

Jomplang dengan Pak Ganjar misalnya.
Bagaimana juga membuat suara Anies Baswedan bisa bersaing di Jawa Timur gitu.
Ini menjadi PR dari Nasdem, PKS dan Demokrat gitu ya sebagai tiga partai koalisi perubahan.
Sangat signifikan bisa berubah. Ganjar sudah sering ke Jakarta, artinya levelnya sudah nasional pencapresan, Pak Prabowo ada di Jakarta.
Artinya kan mereka berdua punya panggung yang ada di battlefield yang sekarang di Jakarta.
Jakarta ini kan disebut sebut sering kali disebut sebut oleh kita semua gitu sebagai barometer politik nasional gitu ya.
karena masyarakatnya yang well informed kritis gitu ya dan kelas menengah yang cenderung well educated dan sebagainya gitu kan ya
Dan kelas menengah yang cenderung well educated dan sebagainya gitu kan ya.
Tentu saja kalau kita lihat data survei ini itu menjadi alarm bagi Pak Anies gitu ya.
Dan Pak Ganjar kalau kita lihat trennya dari survei di Jakarta terakhir bulan Juli, itu cukup agak stagnan.
Itu yang diambil dari Anies tadi? Bukan?
Ya, bisa jadi.
Bisa jadi tidak.
Oleh Pak Anies gitu.
Artinya Pak Prabowo karena sudah mulai bergerak sekarang di sejak awal tahun, mulai pelan-pelan merebut kembali katakanlah suara-suara beliau yang sebelumnya di beberapa daerah itu sempat diambil oleh Pak Anies.
Oke, di Jakarta malah diambil begitu ya?
Termasuk di Jakarta gitu kan, dan di Jawa Barat juga demikian fenomenanya gitu.
Nah, bagaimana dengan Ganjar? Apakah bisa kemudian mengambil yang ada di Jakarta walaupun jabatannya di Jawa Tengah?
Itu tergantung, kembali lagi tergantung bagaimana kreativitas dari Pak Ganjar dan timnya gitu ya.
Bagaimana sebagai kandidat yang punya basis di Jawa Tengah melihat daerah lain, misalnya daerah Jakarta, apakah ini bisa saya rebut gitu ya.
Saya paling tidak kalaupun kalah tidak terlalu jomplang, terlalu jauh.
Nah, itu lagi-lagi kembali kepada kreativitas tim kampanye, mesin partai dan sebagainya.
Artinya kemudian angka 42 dari Anies ini bukan orang orang loyal begitu, Mas?
Artinya masih bisa sangat fluktuatif naik turun ya?
Di Jakarta itu kan pemilihnya kritis ya, pemilih kritis yang saya bilang tadi, kelas menengah yang kritis dominan gitu ya.
Tentu saja persepsi mereka terhadap kepemimpinan nasional bisa bersesuaian dengan pilihan capres di tingkat nasional.
Kalau kita lihat kan komposisinya.
Itu kurang lebih kan apa namanya dalam konteks persaingan partai politik misalnya dibandingkan di daerah daerah lain, Jakarta itu lebih kompetitif.
Begitu juga dengan persaingan di tingkat pilpres ini, saya kira akan lebih kompetitif dibandingkan provinsi-provinsi lain di Jakarta.
Karena semua informasi banyak di Jakarta, tersebar di Jakarta, dan barometer politik nasional tadi dan pemilih Jakarta itu cenderung kritis gitu.
Bagaimana soal isu nasional yang berkembang sekarang? Seberapa mempengaruhi masyarakat atau responden Jakarta sebetulnya?
Isu yang berkembang tentu akan lebih menjadi perhatian bagi publik Jakarta ya.
Nah, apakah isu itu isu yang lagi-lagi kembali, apakah isu itu isu yang sangat related berhubungan dengan kehidupan warga Jakarta?
Misalnya dalam konteks subsidi kendaraan listrik gitu.
Sedikit banyak bisa berhubungan dengan konteks Jakarta gitu.
karena penggunanya besar di jakarta
Besar di Jakarta.
Misalnya apakah nanti para kandidat capres itu punya gagasan yang sangat cemerlang dalam hal transportasi publik, membangun transportasi publik secara luas di seluruh Indonesia, gitu ya.
Kalau itu misalnya ada gagasan itu muncul, itu kan related juga dengan Jakarta.
Yang notabene dalam hal transportasi publik sudah lebih unggul ketimbang daerah lain gitu.
Oke, jadi persepsinya bukan regional lagi ya.
Bukan hanya soal tata kelola Jakarta, tapi kemudian bagaimana.
Anies menanggapi isu nasional itu juga akan berpengaruh begitu ya.
Ya, jadi apa yang sudah dilakukan oleh Pak Anies di DKI seharusnya bisa beliau kapitalisasi gitu ya.
Success story itu bisa beliau kapitalisasi.
Kasih.
Saya melihat belum ya, belum maksimal.
Artinya bisa banyak yang sudah, mungkin banyak yang sudah beliau lakukan di Jakarta.
Transportasi publik, mengintegrasi transportasi publik dan sebagainya.
Tapi itu belum beliau jadikan sebagai modal dasar untuk diceritakan ke daerah daerah lain, diyakinkan ke daerah daerah lain bahwa.
Kalau saya jadi presiden bisa membawa apa yang sudah saya bangun di Jakarta ke daerah Anda gitu.
Oke, terakhir, bagaimana kemudian hari ini dengan Jakarta yang sudah dipegang oleh gubernur yang baru, meskipun PJS begitu.
Tapi kemudian itu juga apakah bisa mempengaruhi? Apakah orang akan membandingkan yang akhirnya sangat mempengaruhi terhadap popularitas dan elektabilitas Anies?
Ya, itu tergantung seberapa relevan kebijakan dari Pak Heru.
Budi gitu ya sebagai pejabat gubernur DKI sekarang dalam mengeluarkan kebijakan.
Apakah kebijakan yang beliau keluarkan itu secara substansi itu lebih baik dari kebijakan Pak Anies sebelumnya.
Tapi orang akan membandingkan dan itu bisa berpengaruh.
Bisa berpengaruh. Artinya kalau kebijakannya yang Pak Heru buat itu ternyata lebih baik dalam kebijakan apa pun.
Apakah transportasi atau kebijakan ruang terbuka hijau gitu.
Kebijakan-kebijakan lain itu lebih baik, itu.
Orang tentu akan menilai berpengaruh terhadap Pak Anies gitu, kebijakan Pak Anies.
Tapi kalau misalnya kebijakan yang Pak Heru Budi buat tidak jauh lebih baik.
Itu tentu orang akan lebih membandingkan bahwa kebijakan Pak Anies lebih baik.
Jadi akan juga bisa menjadi penyumbang begitu ya kalau kita.
Akan menjadi penyumbang menguatnya elektabilitas Pak Anies di DKI atau melemahnya.
oke terima kasih mas bawana atas

Insight-nya dari peneliti Indikator Politik Indonesia telah bergabung sama kami di kanal Pemilu Terpercaya.